Tidak ada batasan usia untuk mencari ilmu.
Ungkapan ini sepertinya sangat tepat menggambarkan suasana Ramadan.
Di Masjid Agung Payaman, Magelang, Jawa Tengah.
Ratusan santri berusia lanjut masih bersemangat menimba ilmu agama.
Beginilah suasana di Pondok Pesantren Sepuh.
Masjid Agung Payaman, Kecamatan Secang, Magelang, Jawa Tengah.
Selama Ramadan, ratusan santriwan maupun santriwati.
Yang rata-rata berusia di atas 60 tahun.
Khusyuk mengikuti berbagai kegiatan keagamaan.
Seperti pemahaman Islam dari isi Al-Quran, pengajian, hingga sholat berjamaah.
Para santri ini datang dari berbagai kota di Jawa Tengah.
Meski tidak ada fasilitas istimewa,
Para santri tetap bersemangat untuk berada di pesantren ini.
12 kali. 12 kali ya. Memang fasilitasnya minim, tapi itulah yang saya cari di tempat yang fasilitas yang minim ini.
Saya itu bisa betul-betul merasakan.
Di sini semua bersaudara.
Selama menuntut ilmu di pondok pesantren.
Para santri dikenakan biaya Rp30.000.
Untuk mengganti biaya listrik, air, dan kebersihan pondok.
Mereka pun diberlakukan layaknya santri biasa.
Yang mempersiapkan kebutuhannya sendiri.
Mulai dari makan sahur, menu berbuka,
Hingga tidur berbagi di serambi masjid.
Alasannya karena peminatnya adalah orang-orang sepuh.
Jadi usia lansia yang menghadapi kematian.
Ini penuh berkah.
Bekal itu tiada lain adalah ibadah.
Pondok pesantren Sepuh ini didirikan oleh
Kiai Muhammad Romo Agung atau Mbah Siraj.
sekitar tahun seribu sembilan ratus tiga puluh tujuh
Semula, pesantren hanya sebuah pengajian rutin.
Namun semakin lama.
Para santri semakin banyak.
Dan sebagian besar adalah mereka yang berusia lanjut.